Tidak sedikit masyarakat sering menyamakan keluhan nyeri sendi dengan osteoporosis dan osteoartritis.
Osteoporosis adalah pengeroposan tulang yang diakibatkan berkurangnya massa tulang.
Dan adanya perubahan mikroarsitektur jaringan tulang sehingga tulang menjadi rapuh.
Sementara osteoartritis merupakan penyakit sendi degeneratif.
Yang berkaitan dengan kerusakan kartilago sendi atau tulang rawan sendi yang bersifat kronis.
Terjadi secara perlahan, diikuti dengan pembentukan osteofit atau taji tulang pada tepi tulang rawan.
Serta terdapat jaringan parut pada kapsul sendi.
Untuk menganalisa keluhan ini, biasanya dokter melakukan pemeriksaan fisik terlebih dulu.
Guna membedakan apakah ini benar-benar proses degeneratif.
Atau akibat trauma lain yang dapat dilanjutkan dengan pemeriksaan foto ronsen dan MRI lutut.
Hal ini diungkap dokter spesialis ortopedi traumatologi dari Rumah Sakit Bakti Kartini Bekasi, Firman Syah Muhammad.
Riwayat trauma, nah itu harus kita tanyakan pada waktu anamnesa.
Karena memang banyak faktor-faktor penyebab.
Karena pasien kan datang selalu dengan nyeri lutut.
Dan biasanya dia tidak memberikan gejala yang khas pada waktu datang ke rumah sakit.
Jadi dari anamnesa pun harus kita gali.
Pasien osteoartritis akan mengeluhkan nyeri terutama saat berdiri atau berjalan.
Pada fase awal biasanya nyeri berkurang dengan istirahat.
Tapi ketika masuk ke fase lanjut, nyeri bahkan bisa mengganggu waktu tidur.
Waktu baru pertama sakit itu kayak dipuntir-puntir, kayak puntir-puntir tarik tambang gitu.
Ya pokoknya kalau berjalan itu sakit, kalau kerja nyapu gitu sakit deh.
Enggak, jalan saya udah nggak kuat, nggak bisa.
Nggak kuat. Udah nyapu, udah kerjanya gitu aja udah.
Artritis lainnya yang sering muncul adalah kekakuan sendi.
Di mana pasien mengeluhkan sendi lutut terasa kaku saat bangun tidur di pagi hari.
Yang biasanya berlangsung selama 30 menit.
Selain itu bisa juga terjadi spasme atau kejang otot tak sadar.
Di sekitar sendi dan kontraktur jaringan lunak di sekitar sendi.
Jaringan tulang rawan pada sendi tidak memiliki pembuluh darah.
Sehingga menyebabkan sulitnya melakukan proses regenerasi sel di dalamnya.
Itulah sebabnya menurut Dr. Firmansyah, hingga saat
Belum ada jurnal kedokteran yang melaporkan dapat menghilangkan osteoartritis secara total.
Untuk itu prinsip penanganan osteoartritis yang terpenting adalah mengedukasi pasien.
Untuk memodifikasi gaya hidup yang berkaitan dengan aktivitas sehari-hari.
Seperti menjaga dan menurunkan berat badan bila kegemukan.
Karena bila kelebihan berat badan, sendi lutut dan panggul tidak bisa menopang tubuh dengan baik. Kalau seperti itu, tidak apa-apa nyanyi. Nggak dijawab.
Sehingga memicu terjadinya osteoartritis.
Penata laksanaan selanjutnya adalah mengurangi nyeri dan mencegah.
Progresivitas penyakit agar tidak bertambah parah.
Pada stage awal, yaitu stage 1, biasanya kita memberikan anti nyeri atau analgetik.
Biasa dalam bentuk paracetamol, atau kita juga bisa memberikan topikal analgetik.
Yang dioleskan di bagian sendi tersebut.
Atau kita juga bisa memberikan obat antiinflamasi non steroid dan.
Kita bisa menganjurkan pasien untuk fisioterapi.
Dr. Firmansyah menambahkan untuk osteoartritis stadium 2 dan 3,
Biasanya akan ditambahkan pemberian suplemen lutut.
Seperti glukosamin atau kolagen peptida 2.
Dan melakukan injeksi ke daerah lutut dengan steroid.
Untuk mengatasi nyeri yang ditimbulkan dalam bentuk hyaluronic acid atau viskosuplemen.
Untuk lubrikasi pada sendi.
Selain itu, dokter juga dapat melakukan fisioterapi.
Untuk memperkuat otot-otot di
Sekitar persendian, meningkatkan fleksibilitas sendi dan otot.
Serta mengurangi rasa sakit.
Angka kejadian osteoartritis di Indonesia menurut studi ilmiah.
Dari Universitas Airlangga Surabaya yang dipublikasi pada tahun 2020.
Menyebutkan ada 240 per 100 ribu orang.
Untuk mencegah terjadinya osteoartritis.
Yang pertama, jaga berat badan ideal Anda.
Kemudian lakukanlah olahraga secara rutin.
Jaga postur tubuh saat duduk ataupun juga berdiri.
Dan berhati-hati saat berjalan atau berkendara.
Untuk menghindari terjadinya cedera pada sendi.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.